Kita ke informasi lain, sejumlah pengemudi ojek online Jumat siang berdemonstrasi di Surabaya, Jawa Timur.
Para pengemudi menuntut pembuat aplikasi menaikkan tarif per kilometer.
Mereka juga menuntut transparansi pihak penyedia aplikasi terkait suspensi terhadap ribuan pengemudi ojek online di Jawa Timur.
Pengemudi ojek online yang menggunakan aplikasi Gojek dan Grab Jumat siang berdemonstrasi di depan gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Mereka menuntut penyedia aplikasi menaikkan tarif.
Tarif per kilometer saat ini kurang dari Rp2.000 untuk ojek online serta Rp3.000 untuk taksi online dianggap terlalu rendah.
Para pengemudi yang tergabung dalam Jatim Online Bersatu ini juga menuntut transparansi soal penghentian sepihak yang dilakukan oleh perusahaan pembuat aplikasi.
Dan menuntut pemerintah untuk segera mengesahkan payung hukum bagi ojek online.
Kami dari Jatim Online Bersatu menuntut kepada pihak aplikator. Yang pertama adalah tuntutan kami.
Kejelasan mengenai suspend yang dilakukan oleh aplikator terhadap mitranya.
Kami minta transparansi kesalahan apa yang dilakukan oleh mitranya sehingga aplikator mesuspend mitranya.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua, kenaikan tarif yang saat ini dirasakan oleh teman-teman sangat murah dan tidak mensejahterakan.
Teman-teman, yang sekarang ini kami meminta kenaikan tarif 3.000 untuk R2 dan R4 5.000 per kilometer bersih.
Di tengah aksi sempat dilakukan pertemuan tertutup.
Antara perwakilan pengemudi, penyedia aplikasi, dan Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Menurut Gojek sebagai salah satu pembuat aplikasi transportasi online,
Perusahaan menetapkan tarif berdasarkan permintaan dan ketersediaan.
Gojek juga memberikan hak untuk banding kepada para pengemudi yang merasa dikenakan suspensi tanpa alasan yang sesuai.
Kalau terkait dengan tarif yang bisa kami sampaikan, pastinya masukan dari mitra hari ini kami tampung.
Tapi apa yang kami lakukan di lapangan terkait dengan tarif.
Ini sudah mempertimbangkan supply dan demand dari masing-masing daerah itu sendiri. Gitu.
Jadi apa pun yang kita lakukan, pasti kita juga perhatikan keberlangsungan bisnis perusahaan itu pasti satu gitu ya.
Hingga Jumat siang, pertemuan antara perwakilan pengemudi dan pihak Gojek belum mencapai kata sepakat.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Eka Rima, apa sebenarnya poin-poin
Tuntutan ya secara lebih detail lagi yang disampaikan oleh pengemudi ojek online.
Ini kepada pihak pemerintah dan juga mungkin terhadap pihak penyedia jasa transportasi online itu sendiri.
Baik Reinhard, sebenarnya dari hasil kesepakatan bersama tadi ketika dicoba untuk dilakukan mediasi oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur terkait tuntutan.
Yang dituntut oleh pengemudi online terhadap aplikator sendiri sebenarnya tidak menemukan titik temu.
Dan akhirnya terjadi deadlock.
Karena dari jumlah tuntutan-tuntutan yang dituntutkan tersebut, harapannya yang memediasi bukanlah Dinas Perhubungan Provinsi, tetapi langsung Gubernur Jawa Timur.
Karena berdasarkan keterangan dari pengemudi online sendiri, beberapa kali mereka sudah menjalani mediasi antara aplikator dan juga antara pengemudi sendiri.
Dimediasi oleh pihak Perhubungan Provinsi Jawa Timur, tapi tidak mendapatkan hasil atau tidak ada titik temu.
Justru terjadi lempar tanggung jawab antara pemerintah, yakni antara Gubernur Jawa Timur dengan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Selaku Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Sehingga tidak ada titik temu dari tuntutan-tuntutan yang selama ini memang sudah dilakukan, terutama.
Yang ini terkait dengan penyetaraan tarif sebesar Rp3.000 per kilometer untuk roda 2, kemudian juga Rp5.000 per kilometer untuk roda 4.
Ini belum ada titik tempuh hingga saat ini.
Begitu juga dengan potongan-potongan yang tidak diberitahukan terlebih dahulu kepada pengemudi.
Kemudian juga ada suspend secara sepihak atau pemutusan hubungan secara pihak.
Ini yang sebenarnya menjadi tuntutan utama.
Namun lebih detailnya, lebih jelasnya Rehal, bersama saya sudah ada bagian humas dari Jatim Online Bersatu.
Merupakan koordinator dari ojek online yang berada di Jawa Timur.
Baik Pak David, sejauh ini sebenarnya apa yang menjadi tuntutan utama?
Sepertinya susah sekali menemukan titik temu antara pengemudi online dengan aplikator ini.
Karena ada beberapa kegiatan yang selalu dilakukan oleh aplikator.
Misalkan perubahan sistem atau penerapan aturan yang tidak melibatkan driver online itu sendiri.
Dalam penerapannya, dalam pembentukan aturannya.
Sehingga seakan-akan driver itu hanya menerima suatu pembaruan terbaru.
Padahal itu tidak diketahui oleh driver itu sendiri.
Misalkan suspend atau posisi ada kegiatan-kegiatan yang lain.
Nah, seperti itu.
Juga masalah tarif, tiba-tiba dari aparatur membuat promo.
Nah, ini sedangkan tarif berada di harga batas bawah.
Yang kita tuntut saat ini, kita minta tarif itu adalah.
Seharga 5.000 untuk roda 4, 3.000 untuk roda 2.
Selama ini kan terkait suspend berdasarkan pernyataan aplikator sendiri.
Sudah cukup transparan memberikan informasi.
Begitu juga dengan promo-promo ini sebagian besar ditanggung oleh aplikator.
Apakah ini benar atau bagaimana kondisi realnya di lapangan?
Suspend itu tidak pernah ada pemberitahuan sebelumnya.
Tiba-tiba sudah suspend.
Dan itu dilakukan bukan hanya pada saat.
padahal pada satu dua driver itu sudah dilakukan dan itu dilakukan bukan hanya pada satu dua driver
ada ribuan driver
Kita juga makanya menuntut Pergub.
Supaya di Pergub itu ada aturan mengenai harga.
Mengenai juga suspend.
Mengenai penerimaan driver yang sampai saat ini membludak.
Juga ada beberapa kegiatan lainnya.
Misalkan dari Muspida itu wajib untuk membantu driver agar tidak ada zona-zona merah.
Banyak sekali zona merah sekarang di Jawa Timur.
perkaitan promo sendiri seperti apa
sejauh ini yang diketahui oleh konsumen bahwa ini adalah perusahaan yang berhasil untuk menjaga kembali ke jalan jalan

Promo ini menjadi tanggung jawab aplikator, bukan menjadi tanggung jawab pengemudi sendiri.
Promo bagi driver itu sangat merugikan.
Karena harga menjadi murah.
Kilometer menjadi murah.
Ini juga akhirnya menyentuh kepada konven.
Di mana masyarakat menengah ke bawah harusnya bisa menggunakan angkutan umum.
Itu akhirnya menggunakan online.
Akhirnya terjadilah benturan antara konven dan online.
Di situ. Baik, terima kasih Pak David.
Informasinya bahwa sebentar lagi akan ada Gubernur Jawa Timur yang bertemu dengan ini.
Lagi menunggu Pak D balik.
Kita akan diskusikan lebih lanjut.
Untuk pasukan sudah mundur dulu.
Terima kasih, Pak David.
Dan Rehat, memang tadi sempat terjadi deadlock atau tidak ada titik temu antara aplikator.
Kemudian juga pengemudi online dan juga pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Namun informasinya sekitar 1 jam lagi Gubernur Jawa Timur akan tiba di Grahadi memberikan mediasi.
Atau memediasi antara aplikator dengan sekitar 25 orang.
Tim yang sudah dibentuk dari Jatim Online Bersatu ini untuk membahas beberapa hal.
Yang memang menjadi titik poin tuntutan bagi pengemudi-pengemudi online.
Memang sejauh ini jika saya sempat menggunakan aplikasi online dan juga mengendarai kendaraan online.
Mereka menyatakan memang selama ini memang dari tuntutan-tuntutan yang diberikan oleh aplikator.
Memang cukup memberatkan, di mana mereka harus dalam sehari memenuhi trip mereka hingga 20 untuk roda 4.
Ini merupakan hal-hal yang perlu dievaluasi oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dan jangan sampai hal ini justru menunjukkan atau menimbulkan kesenjangan sosial bagi masyarakat sendiri.
Bagi aplikator sendiri harusnya juga mendapatkan keuntungan yang sesuai.
Begitu juga dengan masyarakat sebagai pengguna aplikator ini seharusnya juga bisa mendapatkan keuntungan secara maksimal.
Begitu juga dengan masyarakat nantinya tidak dirugikan.
Ketika terjadi mogok massal yang sudah diancamkan oleh sejumlah driver online atau pengemudi online yang tadi sempat mengikuti aksi.
Baik, terima kasih Eka Rima, koresponden CNN Indonesia langsung dari Surabaya, Jawa Timur.